Ya, kembali lagi bersama kami di Good Morning.
Rekaman video tentang pertengkaran antara pengendara sepeda motor dan pejalan kaki.
Viral di media sosial beberapa hari belakangan ya.
Ya, kurangnya pemahaman warga tentang hak pejalan kaki.
Mental pengguna jalan dan juga ditambah kemacetan lalu lintas di Jakarta.
Menyebabkan pelanggaran masih sering terjadi di trotoar.
Keributan antara komunitas pejalan kaki dengan pengendara sepeda motor.
Yang terjadi di Kebon Sirih, Jakarta Pusat.
Hingga 16 Juli, video yang diunggah ke YouTube ini sudah ditonton.
Sebanyak lebih dari 49 ribu kali.
Pertengkaran ini terjadi setelah salah satu pengendara sepeda motor.
Yang menerobos trotoar tidak terima ketika ditegur koalisi pejalan kaki.
Sebenarnya hal seperti itu tidak perlu terjadi.
Jika masing-masing pihak paham hak dan juga kewajibannya.
Baik sebagai pengendara sepeda motor dan juga pejalan kaki.
Seperti yang diatur dalam undang-undang.
Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 menyebutkan secara jelas dan tegas.
Bahwa trotoar merupakan fasilitas khusus pejalan kaki.
Ketua Koalisi Pejalan Kaki Alfred Sinaga menyatakan.
Minimnya sarana dan mental pengguna jalan menjadi faktor utama.
Maraknya perampasan hak pejalan kaki.
Kalau pemerintah memenuhi kebutuhan para pejalan kaki sebenarnya ada niat baiknya gitu.
Tapi ini kan kita tidak bisa menunggu.
5 periode gubernur, kita akan tunggu untuk membangun trotoar yang targetnya 2016.
Jadi itu kita akan menunggu dan terlebih bagi teman-teman disabilitas.
Yang memang harus mengakses jalur trotoar ini untuk mereka.
Jadi semua harus disamaratakan fasilitas publik itu tanpa ada diskriminasi.
Saya coba bertanya pada beberapa warga di Jakarta.
Apakah hak-hak mereka sebagai pejalan kaki sudah terpenuhi?
Kalau buat saya sendiri di Jakarta belum sih ya.
Karena masih banyak kendaraan-kendaraan seperti motor yang masuk ke trotoar-trotoar.
Khususnya kan trotoar itu untuk pejalan kaki.
Saya cuma berusaha, oke, jangan menerapkan atau jangan menjadikan diri saya sendiri.

Karena mengambil lahan pejalan kaki yaitu trotoar itu udah termasuk korupsi sebenarnya.
Ya, kemacetan lalu lintas memang tidak bisa dijadikan alasan untuk menabrak peraturan.
Tegaknya hukum menjadi penting.
Demi terciptanya kenyamanan dan keamanan bagi pejalan kaki di trotoar.
Nadia Laras, Jakarta.
Ya, saya setuju bahwa ini juga masalah tentang penegakan hukum ya.
Sehingga pada akhirnya masyarakat.
Yang harus turun sendiri untuk melakukan peneguran secara halus ya yang tadi kita sama-sama saksikan.
Kalau ada penegakan hukum barangkali juga tidak akan sampai semudah itu.
Para pengguna motor ataupun juga pedagang kaki lima berada di trotoar.
Ada di daerah mana saja.
Dan untuk itu sepanjang bulan Agustus ini,
Pemprov DKI Jakarta menggelar Bulan Tertib Trotoar.
Lalu sejauh mana nih efektivitasnya?
Kita sudah terhubung dengan Mumtazah Chatradiningrat.
Dan juga kita akan pantau trotoar di Surabaya, ada Eka Rima di sana.
Oke, yang pertama kita akan ke Mumtaza terlebih dahulu ya.
Dan coba sekarang Anda ada di mana?
Ceritakan kepada kami dan bagaimana Anda memantau tentang.
Apa namanya, bulan trotoar ini ya.
Buat para pejalan kaki, efektif atau tidak?
Good morning Prabu dan juga.

Berada di Jalan Kota Kasablanka.
Tepatnya di salah satu titik di mana sering kali terjadi pelanggaran.
Oleh para pengendara sepeda motor yang melalui jalan pedestrian ataupun trotoar.
Begitu bisa dilihat memang tadi sebelumnya di sini.
Ada sejumlah pengendara sepeda motor yang melakukan pelanggaran.
Karena memang simpang menuju untuk menaiki jalan layang nontol Kasablanka Tanah Abang.
Memang cukup padat sehingga banyak para pengendara sepeda motor.
Yang kemudian mengambil jalan pintas melalui trotoar di depan makam ini.
Begitu. Bahkan salah satunya tadi Prabu dan juga Dhaniar yang saya lihat adalah
Pengendara sepeda motornya adalah petugas Satpol PP sendiri ya.
Sebenarnya harus menjadi salah satu orang yang meningkatkan kedisiplinan masyarakat.
Dan juga menjadi contoh bagi para pengendara sepeda motor lainnya.
Dan untuk mengetahui evaluasi sejauh ini sejak pertengahan Juli hingga hari ini.
Bagaimana upaya pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan juga dari Dirlantas Polda Metro Jaya.
Dalam mengupayakan peningkatan kedisiplinan berlalu lintas dalam bulan tertib trotoar pada bulan Agustus ini.
Sudah bersama saya saat ini adalah Ketua dari Koalisi Pejalan Kaki.
Bapak Alfred Sitorus. Selamat pagi, Pak Alfred.
Ya, selamat pagi.
Nah, sejauh ini dari pertengahan Juli hingga awal Agustus ini,
Bagaimana evaluasi yang Anda lihat dalam upaya peningkatan kedisiplinan para pengendara sepeda motor?
Untuk tidak lagi menggunakan trotoar sebagai jalur pintas nih.
Ya, ini baru awal-awal ya, jadi evaluasi kami sebenarnya masih sangat jauh dari harapan.
Dan ini memang dibutuhkan semua sinergi, kolaborasi antar seluruh instansi.
Yang memang mengemban amanah undang-undang.
Dan juga perda dan juga instruksi gubernur yang baru-baru ini dikeluarkan bahwa.
Instruksi gubernur terkait dengan bulan patuh trotoar dan bulan tertib trotoar.
Jadi ini masih sangat jauh, kita harapkan ini konsistensi ini bukan hanya satu bulan.
Tapi juga bisa sampai bulan depan, bahkan sampai tahun depan.
Apa sebetulnya tantangan dari pemerintah Polda Metro Jaya untuk meningkatkan kedisiplinan ini?
Apa sebenarnya yang sulit nih?
Ya, yang paling sulit adalah penegakan hukum ya.
Itu yang paling sulit saya kira karena memang ada keterbatasan petugas mungkin ya.
Dan juga yang lain adalah tidak adanya kurikulum berlalu lintas di Indonesia yang bisa dipakai di sekolah.
Jadi masyarakat atau anak sekolah itu tidak ada pembelajaran moral untuk tertib berlalu lintas.
Jadi kita sudah mengajarkan dari semenjak dini anak-anak untuk berkendara di atas trotoar.
Padahal itu sangat salah sekali.
Jadi ini yang memang kita coba kembangkan, sosialisasikan bahwa ini kita perlukan yang namanya kurikulum tertib lalu lintas.
Kesadaran masyarakat moral terhadap hak para pejalan kaki ini yang kurang ya, Mas Alfred ya.
Lalu juga bagaimana Provinsi DKI Jakarta dengan adanya para pedagang yang berdagang di atas trotoar nih Bang?
Menurut abang sendiri bagaimana?
Ya, sebenarnya itu ada di Perda Tibum ya, Perda Ketertiban Umum nomor 8 tahun 2000.
Nah, di sinilah amanah itu diemban oleh Satpol PP.
Yang memang harus dikerjakan untuk penertiban dan mereka harus direlokasi.
Dan saat ini Pemprov DKI Jakarta ada dualisme perizinan.
Satu sisi UKM memberikan izin berdagang di atas trotoar, itu legal.
Satu sisi instansi lain itu menertibkan.
Nah, ini masih ada dualisme dan Pak Jarod kami minta untuk memanggil seluruh SKPD-nya.
Supaya ada klarifikasi terkait dengan pemberian izin bagi para pedagang secara legal.
Karena itu sangat mengganggu, sangat mengkriminalisasi para pejalan kaki.
Dan merenggut hak pejalan kaki.
Terima kasih banyak Bang Alfred untuk waktunya.
Dan memang dalam bulan ketertiban penggunaan trotoar pada bulan ini.
Memang sudah ada kurang lebih 9.000 para pengguna kendaraan roda
Ataupun sepeda motor yang telah diberikan tilang.
Begitu karena adanya pelanggaran baik melawan arus ataupun juga menggunakan trotoar.
Dan diharapkan bahwa memang dengan adanya bulan peningkatan kedisiplinan ini.
Lebih banyak lagi orang yang akan lebih disiplin.
kalau anda lihat memang saat ini ada banyak yang disiplin

Dan memang terlihat masih cukup kurang sekali.
Padahal di sana sudah ada penjagaan dari pihak kepolisian di Lantas Polda Metro Jaya, Dhania dan juga Prabu.
Ada motor lagi itu, ada motor lagi.
Dilihat kalau ini saat ini Daniar dan juga Prabu adanya. Diceritakan itu yang sedang terjadi di sana ya.
Ini ada pengguna ojek online begitu.
Yang kemudian melalui jalur trotoar sebagai jalur alternatif.
Padahal di dekat sini sudah ada pihak kepolisian dari Ditlantas Polda Metro Jaya dan juga dari Satpol PP.
Jadi kalau dilihat memang cukup tidak efektif sebenarnya penjagaan di kawasan ini.
Bayangkan memang di Jakarta dengan luasnya seperti ini.
Penjagaan seperti apa sehingga memang pelanggaran masih kerap terjadi, Prabu Dhaniar?
Mumtazah, jadi kalau kita perhatikan ya hingga hari tadi atau pagi ini saja masih ada pelanggaran.
Yang terjadi padahal sebenarnya Pemprov sudah mencanangkan bulan trotoar.
Nah, tentu kita bertanya-tanya tentang tadi yang Anda sempat juga sebutkan.
Pengawasannya aja seperti apa nih?
Jangan-jangan ini hanya bulan trotoar yang dicanangkan begitu saja.
Tetapi tidak ada implementasinya.
Nah, itu dia ya.
Masih sebulan ya, jadi harus segera didisiplinkan.
Nah, coba kita akan pantau di Surabaya, kami akan ajak Anda.
Karena kalau kita bicara soal trotoar nih,
Dengar-dengar bahwa trotoar di Surabaya ini juga cukup baik dibandingkan dengan Jakarta.
Betul demikian, Eka?
Ya, Daniar dan Prabu.
Jika kita bicara tentang trotoar memang benar sekali.
Trotoar di Kota Surabaya ini menjadi potret salah satu keberhasilan pemerintah Kota Surabaya.
Enak dipandang dan juga nyaman untuk digunakan.
Seperti saya ingin menunjukkan kepada Daniel dan juga Prabu.
Yang di sini kita bisa melihat trotoar ini tidak sengaja dibuat variasi seperti ini.
Tetapi ini ada fungsinya.
Trotoar ini digunakan sebagai teman-teman atau pengguna jalan tunanetra.
Sehingga ketika mereka melalui jalan ini mereka bisa berjalan dengan nyaman.
Mengetahui garis lurus sehingga ketika mereka berbelok juga ada tanda di sana yang menunjukkan tanda membelok.
Sehingga tidak sampai menuju ke jalan raya.
Sehingga membahayakan keselamatan dari pengguna jalan itu sendiri.
Selain itu juga kita bisa melihat di sini pohon-pohon juga diberi ruang sekitar 1 meter persegi.
Sehingga air masih bisa masuk.
Sehingga kita bisa melihat kondisi pohon yang berada di sekitar trotoar ini kondisinya masih cukup baik.
Subur, rindang, dan nyaman sekali bagi pengguna jalan yang melalui trotoar di kota Surabaya ini.
Luasnya pun juga sangat nyaman sekali, Daniar.
Jika saya menghitung ini ada sekitar 4 meter sampai 4,5 meter luas dari ini.
Dan setiap hari ada petugas yang khusus ditugasi untuk membersihkan trotoar-trotoar yang berada di wilayah Pemkot Surabaya ini.
Selamat pagi, Pak Umar.
Pagi. Dari tadi saya ngelihat kayaknya mengelilingi Balai Kota Surabaya ini yang membersihkan. Apa tugas Bapak ini?
Ya untuk nyapu juga plus ngepel gitu, Pak. Gitu.
Kita dari Dinas Kebersihan dulu DKP, sekarang DKRTH gitu.
Selama sehari itu sampai berapa kali dan berapa lama?
Kalau kita biasanya sampai jam 10, habis gitu kita rehat, kita kontrol lagi, kalau ada yang rusuh kita pel lagi gitu.
Selain untuk ngepel, sebenarnya fungsi alat ini apa, Pak?
Khusus buat ngepel, Pak. Khusus buat ngepel. Kalau kita juga punya yang khusus debu juga ada. Tapi kita ini untuk pedestrian.
Terima kasih, Bapak.
Dan Daniar, sebenarnya jika saya bercerita atau bertanya-tanya kepada Bapak Humam ini, memang dia salah satu petugas yang bertugas untuk mengepel.
Tapi sebenarnya hanya di wilayah Balai Kota Surabaya saja yang diberi alat seperti ini untuk melakukan pengepelan.
Sementara untuk di wilayah lain masih manual sekali ya, ini menggunakan semprotan dan juga menggunakan sapu.
Ada sekitar 5 petugas yang akan membersihkan hampir di seluruh wilayah trotoar yang berada di kota Surabaya.
Dan ini juga dimasukkan dalam peraturan pemerintah Kota.

yang berisi tentang aturan-aturan penggunaan jalan di Kota Surabaya.
Dan jika ada yang melanggar, maka pihak Kasatpol PP atau juga pihak Dinas Perhubungan Kota Surabaya akan memberikan sanksi kepada pengguna jalan yang melakukan pelanggaran tersebut dengan hukuman sekitar 1 bulan kurungan, kemudian denda 1 juta rupiah.
Ini peraturan sudah diterapkan sejak tahun 2000 lalu dan sejak masa kepemimpinan Bambang Deha.
Bukan hanya pada masa kepemimpinan Tri Risma hari ini saja.
Daniar dan Prabu.
Eka Risma, terima kasih atas informasi dari Surabaya tadi yang memperlihatkan bagaimana kondisi trotoar yang ada di kota Surabaya.
Dan juga sebelumnya ada Mumtazah Chatradiningrat yang sepertinya masih memantau sibuknya di trotoar di Jakarta.
Iya, kalau trotoarnya seperti itu saya yakin banyak juga pengguna jalan ataupun warga di Jakarta yang memilih untuk berjalan kaki saja, tidak menggunakan kendaraan.
yang pasting nantinya berimbas dengan kondisi trotoar yang tersebut

berkurangnya kemacetan di jakarta